Tak hanya menggelar lomba untuk menyambut hari kemerdekaan,
Sebuah restoran di Surabaya juga ikut memeriahkan dengan mengkreasikan dimsum merah putih.
Tak hanya unik, dimsum jenis bakpao ini juga memiliki rasa yang manis dan gurih.
Seperti apa keunikannya? Berikut liputannya.
Inilah dimsum merah putih.
Dimsum jenis bapau ini dibuat untuk menyambut perayaan kemerdekaan Republik Indonesia. Sesuai momentum aja ya, karena
Bulan ini kan bulan kemerdekaan Republik Indonesia ya. Terus kemudian kita punya dimsum brunch di sini setiap hari Minggu, all you can eat. Nah, dari 24 item dimsum itu kita tambahin satu dengan yang bertema merah putih. Bahan yang digunakan untuk membuat kulit dimsum adalah tepung hongkong, gula pasir, baking powder, dan farnipen.
Sedangkan untuk isinya ada labu kuning dan telur asin.
Cara membuatnya, kulit dimsum yang sudah jadi dibentuk bulat, diberi tepung agar tidak lengket di tangan.
Kulit yang sudah pipih kemudian diisi labu kuning atau telur asin.
Dimsum bakpao pun siap untuk dikukus dengan temperatur 200 derajat Celcius.
Nah, setelah 15 menit dikukus,
Saya sudah mulai mencium bau harum.
Dan dimsum bakpao sudah jadi.
Setelah jadi, warnanya sungguh menarik.
Lalu bagaimana dengan rasanya?
Rasanya empuk dan gurih karena dimsum bakpao yang putih ini berisi telur asin.
Kalau yang merah manis karena isinya labu kuning.
Dimsum bakpao merah putih ini tersedia mulai 7 Agustus dan bisa Anda dapatkan dengan harga Rp99.999. Ya.
Kanza Tamarindora, Surabaya.